Sudah berpuluh-puluh tahun warga di kawasan Tambak Lorok, Semarang ini hidup di tengah kubangan genangan rob yang selalu datang setiap hari.